Bahkan sampai Megawati aja ikut-ikutan gitu loh.
Mungkin bagus ya, karena menurut MK sendiri sebelum-sebelumnya nggak pernah ada.
Dan baru pemilu kali ini sengketa pemilu banyak sekali yang mengirim amicus curiae.
Dan dari beragam kalangan termasuk Megawati sendiri gitu loh.
Kalau Mbak Bibi melihat apa satu ini gejala apa?
Kedua, seberapa signifikan ini akan mempengaruhi putusan majelis hakim.
Ini menurut saya gejala di mana banyak sekali yang sebenarnya concern.
Jadi concernnya tuh sampai benar-benar merasuki, kayak saya tadi mimpi gitu ya, mimpiin MK.
Mikirin gitu, aduh putusannya kayak apa ya, bener itu.
Nyindir mimpinya SBY dijemput sama Jokowi.
Karena hari Minggu lari pagi sampai ke MK balik lagi.
Nah, tapi anyway, saya gejala ini menurut saya banyak orang yang sangat-sangat peduli.
Dan merasa saya harus melakukan sesuatu nih.
Selemah-lemahnya iman, sekarang kan lagi ngetren juga istilah itu ya.
Saya kirim aja deh, terserah dia mempengaruhi MK atau tidak.
Karena saya itu kemarin baru bantu temen Romo Henry, teman kuliah saya.
Stefanus Hendrianto, Henry Kwok, yang dikutip juga kan bukunya.
Nah, dia itu dia bikin juga.
Saya kemarin kasih langsung ke MK.
Dan persis yang dia nyatakan adalah ya pokoknya saya mau berkontribusi.
Mungkin nggak mempengaruhi hakim karena saya nggak hebat-hebat amat.
Kayaknya kalau diem aja saya juga merasa berdosa gitu.
Nah, itu buat saya itu mewakili banyak pihak.
Terus mantan pimpinan KPK juga.
Yang mungkin dulu concernnya tidak.
Sebagai artikel di Kompas ya kan.
Nah, apa pertanyaan keduanya, apakah itu akan mempengaruhi hakim atau enggak?
Saya sih masih saya yakin, bukan hanya harapan ya, saya yakin.
Paling tidak individu-individu tertentu akan mereka perhatikan suaranya.
Untuk tahu, karena menurut saya gini, hakim MK itu kan.
Pasti dia juga punya pertimbangan non hukum.
Salah satunya adalah persepsi mereka tentang penerimaan masyarakat.
Kalau putusannya begini, kalau putusannya bagaimana gitu ya.
Kalau mereka hanya baca media massa dan media sosial.
Terlalu scattered, terlalu berserakan pandangannya.
Nah, saya cukup yakin paling tidak mereka akan membaca untuk tahu kecenderungan-kecenderungan itu.
Nah, tapi yang saya khawatirkan kembali mungkin itu akan mempengaruhi pertimbangan hukum.
Tapi tidak mempengaruhi putusan. Mungkin tidak mempengaruhi amar putusan.